Ya, kebuka lagi nih antingnya mana ya?
Jatuh ke mana ya?
Cari apaan, Ma?
Anting sebelahnya ini tuh kayaknya.
Ada di Mbak Andin deh, Tante.
Yang bener kamu.
Kalau Kiki nggak salah ya, Tante.
Soalnya waktu itu Kiki pernah.
Lagi beresin barang-barangnya Mbak Andin.
Terus Kiki lihat anting ini di kopernya Mbak Andin.
Kok bisa ada di Andin?
Mendingan antingnya gak usah aku jual deh sekarang.
Saya nggak jadi jual.
Ternyata yang sebelah dipegang sama anak saya.
Dia yang simpen.
Saya jalan duluan gak apa-apa ya?
Iya, gak apa-apa, Tante.
Iya, hati-hati di jalan, Tante.
Apa benar anting sebelahnya ada di Andin?

kok bisa ya
Coba aku tanya Elsa aja deh.
Kan yang terakhir pakai anting itu Elsa.
Ada apa, Ma? Kamu.
Kira-kira itu jatuhnya di mana ya waktu itu?
Ada apa sih?
Mama kan mau jual antingnya.
Terus tiba-tiba mama ketemu sama Kiki.
Loh, Mama belum jual.
Kan dulu aku udah suruh mama buat jual anting itu.
Mama kelupaan terus dan mama baru keinget sekarang.
Dan pas mama mau jual.
Dia pernah lihat anting yang sama.
Di dalam kopernya Andin.
Jadi itu kan berarti pasangannya.
Sama Mbak Andin antingnya.
Ya itulah, Mama juga heran.
Kok bisa anting cuma sebelah itu ada di dalam kopernya Andin?
Mama mau tanya deh sama kamu.
Ini yang terakhir pakai itu kamu kan?
Terus kira-kira Andin nemu anting itu di mana ya?
Kamu datang ya ke rumah.
Ada yang mau Mbak omongin sama kamu.
Mbak Andin ngapain ya nyuruh gue datang ke rumahnya?
Gak kenceng nih.
Nanti kalau hilang.
Mama bisa marah deh.
Di hari pas gue mau ke rumah Mbak Andin.
Apa jangan-jangan anting itu jatuh waktu.
Apa lu bisa diem?
Apa anting itu jatuh di sana?
Halo Elsa, kok diam?
Iya Ma, maaf Ma. Aku lagi nyetir jadi nggak konsen.
Ma, aku boleh minta tolong gak, Ma?
Mama tolong cek recheck dulu ya.
Apa yang dibilang Kiki, anting yang dipegang sama Mbak Andin itu adalah anting yang sama.
Mama cari antingnya ya.
Tapi tolong jangan kasih tahu ke Mbak Andin dulu.
Takutnya nanti Mbak Andin ngiranya kita nuduh-nuduh dia ngambil anting itu.
Ya udah kalau gitu ya.
Nanti mama cek.
Gue kira gue gak ninggalin jejak apa-apa.
Dan.
tapi kalau misalkan anting itu jadi bukti gimana
Tapi kalau misalkan anting itu jadi bukti gimana?
Aku ke toilet dulu deh.
Iya, nggak apa-apa, Bu. Lain kali jalannya hati-hati.
Ya, kebuka lagi nih antingnya mana ya?
Jatuh ke mana ya?
Mama Sarah bukan?
Anting mama jatuh di sini, No.
Ini mama sendiri apa?
Terus tadi tiba-tiba tas mama jatuh, antingnya keluar.
Gini aja kalau nggak.
Kalau enggak nanti aku coba minta bantuan security.
Mama kalau udah mau balik, nggak apa-apa balik aja.
Ya udah kalau gitu Mama minta tolong sama kamu ya.
Nanti kalau kamu udah ketemu, tolong kabarin mama.
Kamu sendirian atau sama siapa?
Ya, pulang sendiri karena lagi nyari kado buat mama.
Mama mau ulang tahun.
Iya, 2 hari lagi.
Salam ya buat papa sama mama.
Ya udah kalau gitu Mama pulang sekarang.
Ya udah mending aku nanti bawa ke rumah aja kali ya.
Ini helmnya, makasih udah anterin aku ya.
Aku masuk dulu ya, Mas. Aku udah ditungguin.
Sini, sini, deket saya.
Rambut kamu berantakan ya?
Kamu tuh kalau jadi dosen harus jaga wibawa.
Kan tenaga pengajar.
Saya perlu ikut nggak ngobrol sama dosen-dosen lain buat jelasin kamu kenapa pergi dari kampus?
Gak usah mas, gak apa-apa. Aku bisa sendiri kok.
Yaudah ya, aku pamit ya, Mas.
Kenapa? Masih berantakan? Hmm? Masih dengan.
Kamu kalau berangkat kerja, pamit sama suaminya, cium tangan dulu.